Untuk Anda yang ingin menjelajahi kawasan Monumen Nasional,
Tidak perlu lagi dengan berjalan kaki.
Telah ada layanan peminjaman sepeda gratis berbasis aplikasi.
Lalu seperti apa layanan terbaru pemerintah DKI Jakarta ini kepada warga?
Berikut liputannya untuk Anda.
Beginilah antusiasme warga yang ingin menikmati fasilitas sepeda gratis di Monumen Nasional.
Baru-baru ini, pemerintah DKI Jakarta bekerjasama dengan Gowes.
Meluncurkan aplikasi gowes yang dapat dinikmati secara gratis di kawasan Monumen Nasional.
Layanan Gowes Gratis ini adalah layanan berbagi sepeda.
Di mana pengguna itu bisa menggunakan sepeda dengan mendownload aplikasi Gowes.
Kemudian men-scan QR code yang ada di gembok sepeda.
Setelah itu gemboknya terbuka, dia bisa menggunakan.
Ketujuannya untuk jarak pendek, mungkin antara 500 meter.
1 atau 2 kilometer.
Setelah sampai di tujuan, dia bisa mengunci sepeda yang digunakan itu.
Dan nanti orang lain bisa menggunakan sepeda itu untuk ketujuan yang lain.
Untuk dapat menikmati layanan ini, pengguna diharuskan menginstal aplikasi Gowes.
Yang sudah tersedia di Play Store maupun App Store.
Kemudian, pengguna akan mendapatkan kode verifikasi melalui nomor telepon.
Setelah itu, pengguna diminta untuk memasukkan data diri.
Setelah semua selesai,
Aplikasi pun siap untuk digunakan.
Saya pun mencoba untuk menikmati layanan ini.
Saya melakukan scan barcode yang sudah tersedia di bawah sadel.
Jika scan berhasil,
Laci pun otomatis langsung terbuka.
Saya termasuk salah satu yang beruntung karena bisa langsung berhasil mencoba.
Beberapa pengguna lain harus beberapa kali mencoba untuk membuka.
Meski demikian, mereka mengaku.
Baru ini. لا.
Alhamdulillah dengan adanya sepeda gratis ini kita bisa jalan-jalan ajak anak.
Putar-putar daerah Monas.
Jadi kita nggak pakai jalan lagi.
Ya gratis kan.
Terus bisa muter-muter juga bareng-bareng.
Agak susah masuknya.
Masukin ke aplikasinya.
Tapi udah dapat konfirmasi.
Udah. Masuk ke aplikasinya nggak bisa login? Iya, loginnya agak susah. Saat ini, Gowes menyediakan
Sebanyak 100 sepeda di kawasan Monas. Ada 7 tempat parkir yang disediakan. Layanan sepeda.
Gratis ini masih dalam tahap uji coba yang akan berlangsung selama 3 bulan ke depan.
Rencananya, Gowes akan diintegrasikan dengan layanan angkutan umum.
Awas, awas, yuk, ya. Dan ternyata bersepeda dapat dijadikan sebagai pilihan yang menarik.
Dan juga asik untuk mengelilingi Monas yang seluas 80 hektar ini. Dan kalau sudah selesai,
Jangan lupa, kembalikan sepedanya ke halte yang sudah disediakan. Oke. Dan terakhir, jangan
Lupa mengunci sepedanya.
Abdurrahim, Jakarta.